Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan.
Tahap pertama yang salah sasaran.
Bantuan sosial pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Selama pembatasan sosial berskala besar tahap pertama.
Diterima oleh 1,2 juta keluarga di Jakarta.
Seperti terdistribusi kepada masyarakat mampu.
Atau warga yang telah meninggal.
Anies berjanji validasi yang sedang dilakukan.
Satuan Perangkat Kerja akan menghasilkan data yang lebih sahih.
Untuk distribusi tahap kedua.
Ia pun menyiratkan jumlah penerima akan lebih banyak.
Dibanding tahap sebelumnya dan akan ada segmen penerima baru.
Yaitu warga yang terkena PHK akibat pandemi.
Karena kita mengumpulkan segmen-segmen yang kemarin.
Bukan termasuk masyarakat miskin.
Tapi karena kondisi perekonomian.
Mereka masuk ke dalam masyarakat yang membutuhkan.
Nah, nanti sesudah ini lengkap kami akan umumkan secara detail.
Baik segmennya maupun jumlahnya.
Anies Baswedan juga kembali menghimbau masyarakat.
Agar tidak mudik karena akan dilakukan pengawasan ketat.
Bagi warga yang akan masuk wilayah ibu kota setelah Idul Fitri.
Karena bila Anda pulang, belum tentu bisa kembali ke Jakarta dengan cepat.
Jadi hati-hati, kalau pulang belum tentu bisa masuk Jakarta kembali dalam waktu singkat.
kita akan membuat perangkat yang lebih sahi
Kita sedang menyusun regulasinya.
Nanti kalau regulasinya sudah selesai akan dikeluarkan.
Dan akan ada pembatasan amat ketat untuk masuk ke Jakarta.
Saat ini, Pemprov DKI Jakarta sedang menyiapkan regulasi.
Untuk membatasi orang yang akan masuk wilayah ibu kota setelah perayaan Idul Fitri. Tim Liputan CNN Indonesia.